Sepi banget di sini.
Aku juga udah nyari Reina di seluruh kamar yang ada di sini.
Tapi nggak ada juga.
Mas Permadi bawa Reina ke mana?
Mama, kita nggak akan pulang ke rumah ini lagi kan?
Kan aku takut banget sama papa.
Mama akan selalu ngejagain Kayla.
Kalian juga pasti akan teringat terus dengan almarhumah.
Saya punya villa di Puncak.
Kalian bisa tempati untuk sementara waktu.
Terima kasih untuk tawarannya.
Tetap akan ada di sini.
Kenangan mama saya yang ada di sini.
Kita akan tetap untuk mengingat itu semua.
Sampai kami benar-benar.
Kepergian mama saya.
Ada banyak cara untuk melepaskan kesedihan.
Ibu Elsa tetap kuat dan tegar.
Saya nggak mau Ibu Elsa terus larut dalam kesedihan Ibu Elsa.
Karena suka ataupun gak suka.
Kita nggak akan bisa bertemu lagi.
Dengan orang yang sudah meninggalkan kita dari dunia ini.
Dan mereka nggak akan pernah kembali lagi ke kita.
Apa yang barusan dibilang Pak Permadi itu.
Kembali nyadarin gue.
Bahwa mau sesedih apa pun gue.
Mama dan Mbak Andin emang gak akan pernah kembali.
Siapa orang itu?
Kenapa aku baru lihat?
Ini orang siapa sih?
Ngapain natap saya sampai seperti itu?
Tapi mungkin gak sekarang saya cari tahu.
Masih banyak urusan yang harus saya selesaikan.
Bu Elsa, saya permisi ya.
Saya harap Bu Elsa tetap kuat.
Dan jangan sedih lagi.
Ya, terima kasih ya.
Sudah datang ke sini.
Ada.
Siapa dia, Sa?
Itu Pak Permadi.
Dia rekan bisnisnya Jessica.
Tapi sekarang jadi rekan bisnis aku.
Karena aku megang proyeknya Jessica.
Dia datang ke sini mau ngucapin.
Dekat hubungan kamu dengan dia.
Cuma sebatas rekan bisnis saja.
Berat ya, Nok.
Berat banget buat aku.
Di setiap sudut rumah ini.
Aku selalu ingat mama.
Aku masih ngerasa.
Kalau mama masih ada di sini, No.
Memang butuh waktu, Sa.
Tapi sepertinya kondisi kita.
Kalau kehilangan mama.
Tapi kamu lebih berat karena kamu kehilangan Andin juga.
Ya cuman ikhlas lah yang bisa kita lakukan, Sa.
Biar hidup bisa terus kita jalani.
dan kita bisa berhubungan dengan tuhan
Kehilangan dua orang.
Sayang dalam waktu.
Belum heal.
yang kita berharga
yang kita berharga
bukan hanya tonton
saatnyaaming dalam wrongak
Harus ikhlas menerima kenyataan dengan kepergian mama.
Kenapa ya? Musibah datang bertubi-tubi kayak gini, Noh.
Bahkan Askara dan Rena pun sampai saat ini belum ditemuin juga, Noh.
Aku pernah berpikir apa aku ikut aja sama mama sama Mbak Andin.
Tapi kan ada papa.
Aku harus jagain papa, no.
Mama udah pesen sama aku untuk jagain papa. Iya.
Kalau bukan kita, siapa lagi? Papa juga akan semakin berumur.
Cuman kita anak-anak yang bisa jagain mereka.
Makanya kita yang harus kuat.
Dengan mereka melihat kita kuat.
Setidaknya mereka punya sedikit harapan untuk tetap bertahan, Sa.
Dan papa juga bisa semangat lagi.
Papa juga punya penyakit jantung kan.
Kamulah yang harus nguatin papa ya.
Papa juga ngerasain kesedihan kamu, Nak.
Tapi papa harus kuat dan ikhlas dengan semua ini.
Kamu harus bisa jaga diri kamu sendiri. Dan
Harus selalu semangat.
Aku merasa jadi orang.
Padahal kamu udah memperlihatkan tanda-tanda.
Tapi aku masih gak sadar.
Kalau aku tahu.
Kamu akan pergi meninggalkan aku.
Aku pasti akan lebih membahagiakan kamu.
Sekarang aku cuma bisa menyesal, Ma.
Aku gak punya banyak waktu.
Kamu gak ada lagi.
Kamu gak ada di sini.
Dan aku nyesel gak membahagiakan kamu pada saat kamu ada.
Ini sama Kayla lewat gerbang nggak?
Mereka sudah pergi dari tadi pagi, Pak.
Betul, Pak Bos.
Mereka pergi bawa tas.
Katanya udah izin sama Pak Bos.
Apa perlu kita cari, Pak Bos?
Mungkin mereka masih ada di sekitar kompleks ini, Pak Bos.
Bentar, saya telepon dulu.
Saya harus pergi ke rumah Mas Permadi sekarang.
Ya Allah, Nia.
Tunggu saya sama Randy.
Saya sama Randy lagi merencanakan sesuatu.
Untuk mendamaikan kamu sama Permadi.
Sekarang kalau kamu pergi begitu.
Ya, tapi kalau kita menghadapi Mas Permadi.
Juga bersama-sama semuanya akan makin runyam.
Mas Permadi adalah orang yang licik.
Saya yakin dia hanya menggunakan Reina.
Untuk mempressure kamu.
Gak usah pikirin saya.
Saya jemput kamu di mana?
Kita susun rencana dulu.
Saya mau bantuin kamu.
Saya mau balas budi.
Kamu udah terlalu baik.
Untuk saya dan Kayla.
Biarin saya melakukan ini semua ya.
Saya janji saya akan bawa anakmu pulang.
Panggilin anak buahnya Riza.
Suruh datang ke sini.
Saya mau cariin sama Bella.
Ini pasti akan jadi.
Tapi aku ingin kamu tahu.
Kapan kamu butuh aku.
Aku selalu akan standby.
Kamu ingin menyampaikan keluh kesah.
Aku siap untuk jadi orang yang mendengarkan semua.
Kayaknya kamu harus pergi.
Aku lagi mau sendiri.
Kalau kamu ada di sini.
Aku gak mau ini jadi bumerang buat aku.
Kamu harus lebih peka, Noh.
Kalau kamu lebih perhatian sama aku.
Akan ada orang yang cemburu.

Ya, beliau memang baik orangnya, banyak bantuin. Tapi ya itu hanya sebatas rekan kerja. Kepikiran aja.
Tertarik aja sama sekali enggak. Apalagi mau buka hati aku lagi. Aduh, udah. Kita udah ngelewatin banyak hal.
Capek rasanya. Pikiran aku sekarang cuma ada Rena, Rena, Rena. Itu aja.
Tapi aku tahu, Zara itu punya perasaan sama kamu. Kamu harus lebih peka dengan perasaannya dia.
Perasaan yang ada di dunia ini harus kita respon dengan baik. Kalau perasaannya mereka tidak nyambung dengan perasaan.
Masa mau dipaksa? Sama aja kayak kamu. Masih ingat Pak Bimana? Sama kan? Intinya aku mau sendiri dulu.
Aku hanya ingin menemani kamu, Sal, di saat-saat seperti sekarang ini.
Ya, aku kalau gitu aku pamit.
Kamu sampaikan salam aku buat papa ya.

Pak Al, maaf Pak Al.
Kita harus cari ke mana lagi, Pak?
Kita sudah dua kali keliling di area komplek ini, Pak.
Tapi tidak ada tanda-tanda keberadaan Bu Nia dan Kayla, Pak.
Pokoknya cari terus sampai ketemu ya.
Nia sama Kayla harus dicegah ketemu sama Permadi.
Tindakannya ini malah bisa-bisa menaruh bahaya pada Rena.
Kenapa mereka harus nekat gitu sih?
Mas Al lagi pergi, Bu.
Pergi ke mana, ke kantor?
Bukan ke kantor.
Pak Bos tadi keluar cari Mbak Nia sama Kayla.
Soalnya tadi mereka tiba-tiba pergi dari sini.
Cari Nia dan Kayla.
Coba kalian ceritakan ke saya.
Apa sebenarnya yang terjadi?
Siapa Kayla, Nia pergi.
Terus Al kenapa mesti mencari mereka?
Gue kagak mungkin cerita ke Bu Bos soal gemoy.
Kalau Bu Bos sampai depresi lagi gimana?
Apalagi kan kita udah janji sama Pak Bos.
Kok diem aja saya tanya?
Ini kenapa nih?
Saya juga lagi sedih, lagi kalut kayak begini.
Jangan sembunyikan sesuatu dari saya.
Sebenarnya gini, Bu.
Jadi sebenarnya saya sama Kiki juga nggak terlalu paham kenapa Pak Bos keluar dan kenapa Pak Bos mencari Nia dan Kayla.
Kita nggak tahu soalnya Pak Bos juga nggak cerita apa-apa sama kita.
Al gak cerita sama kalian.
Kamu tolong siapkan mobil ya.
Saya habis ini mau ke rumahnya Pak Surya.
Dan sekalian takziah ke makam Ibu Sarah juga nanti sekalian.
Ibu bukan alangkah baiknya Ibu istirahat dulu kan, Ibu?
Baru pulang dari luar kota, baru nanti ke rumah Om Surya.
Bu Sarah itu besan saya.
Beliau meninggal saya tidak ada di sini.
Saya harus pergi sekarang.
Baik, Bu, kalau begitu saya siapin mobilnya sekarang ya.
Mau mencari Nia dan Kayla.
Udah, saya pergi dulu ya.
Masa lo gak ngerti sih?
Lu seketika amnesia apa?
Maksudnya Pak Bos biar nanti Pak Bos aja sendiri nyampein gitu ke Bu Bos.
Jangan dari kita gitu.
Gue kan ngeri.
Takutnya ada apa-apa sama Bu Bos gitu loh.
Ya kan tadi Kiki juga bingung.
Ya gue juga kan gak mau nempatin posisinya gemoy itu dalam keadaan bahaya gitu.
Gue juga ngeri.
Takutnya kita salah-salah ngomong.
Gue kalau udah tau kayak begini tuh gue tuh jadi kayak ngerasa makin makin bersalah banget, Ki.
Terus kayaknya gue udah kayak gue.
Gue tuh kayak udah ngelupain janji gue sama Andin gitu loh.
Ini bukan waktu.
Yang tepat buat nyalain kayak gini ah.
Tapi kan kita nggak tahu keadaan Rena kayak gimana.
Udah kita beresin kamar ibu aja yuk.
Kok belum jemput kita juga?
Pa, kenapa kita belum pulang?
Aku sudah bosen banget di rumah sakit ini.
Iya, kita masih harus nunggu Om Nino jemput.
Iya, soalnya Om Nino udah janji katanya mau nganterin kita pulang.
Ntar kan kasian kalau kitanya pulang terus Om Dino datang gimana?
Apa Nino lupa sama janjinya dia?
Atau jangan-jangan dia lagi di rumahnya Elsa.
Soalnya tadi kan pas dia di sini dia bahas soal Elsa terus.
Apa Nia sama Kayla tahu di mana aja rumah Permadi selain yang saya datangi kemarin ya?
Tadi saya menemukan pakaian ini dari lemari ini, Pak.
Saya yakin kalau pakaian ini yang dipakai oleh Reina.
Saya juga belum cerita soal saya datang ke rumah Permadi.
Bisa jadi mereka sekarang pergi ke rumah Permadi yang pertama kali saya datangi.
Mungkin juga Rena sekarang ada di sana lagi.
Kita ke arah rumahnya Permadi yang pertama kali kita datengin ya.
Mudah-mudahan saya nggak terlambat ya.
Enggak dong, kan udah janji.
Makanya saya datang cepat.
Kamu harusnya lebih peka, Noh.
Kalau kamu lebih perhatian sama aku.
Akan ada orang yang cemburu.
Kalau aku bilang ke rumah Elsa.
Justru nanti mikirnya macam macam.
Malah bikin hubungan mereka jadi kurang baik.
Karena kan hujan jadi agak macet.
Takut Pak Nino kenapa-napa di jalan.
Berarti Nino emang gak ke rumah Elsa.
Jadi aku nggak perlu khawatir.
Elsa bakal ambil kesempatan buat deket lagi sama Nino.
Yaudah, saya antar sekarang.
Makasih ya, Dede.
Askara, kamu sudah ngajarin kakak bicara.
Kakak bisa tenang di sini selama ada kamu.
Seandainya saja Papa bisa lihat kita berdua di sini.
Papa gak akan sedih.
Kakak harus sembuh.
Kakak harus bisa belajar bicara.
Biar kakak bisa kasih tahu bibi yang selalu sama kita.
Biar semua orang tahu rumah alamat kita di mana.
Jadi kita bisa pulang deh.
Coba kamu coba gerakin lagi tangannya.
Kamu pegang sendok ini.
Aku harus bisa pegang sendok.
aku harus bisa
aku harus bisa
aku harus bisa
aku harus bisa
aku harus bisa
aku harus bisa
aku harus bisa
aku harus bisa
aku harus bisa
aku harus bisa
aku harus bisa
aku harus bisa
aku harus bisa
aku harus bisa
aku harus bisa
aku harus bisa
aku harus bisa
aku harus bisa
Aku
aku harus bisa
Mbak.
Kamu tahan ya sayangnya.
Kamu lagi belajar buat gerakin tangan ya?
Mau latihan biar kamu bisa sembuh lagi.
Ya. Oh ya, lebih baik.
Kita latihannya di taman aja yuk.
Kamu mau nggak?
Yaudah, ambil kursi rodanya dulu ya.
Aku gak mau ke rumah ini ketemu papa lagi, Ma.
Aku gak mau ketemu papa.
Tapi kan papa gak akan pernah nyakitin kamu.
Mama gak akan biarin apa pun terjadi sama kamu.
tak boleh takut
Kita bentar aja kok di sini.
Ada yang harus mama lakuin dulu.
Okay.
Aku harus telepon Mas Permadi.
Waktu itu aku pernah blok nomornya Mas Permadi.
Dan sekarang aku harus buka blokiran itu.
Bos nggak mau kalau ibu nelpon Aldebaran.
Kalau begitu bawa saya ke Mas Permadi sekarang juga.
Dengan senang hati.
Saya akan membawa ibu dan Non Kayla bertemu dengan bos.
Ikuti saya sekarang.
Itu Nia sama Kayla, bro.
Itu mereka naik mobil, Bram.
Saya yakin mobil itu pasti akan menuju ke tempat persembunyian Rena, Bram.
Bram, ikutin Bram.
Hati-hati ya Bram, jangan sampai ketahuan ya.
Saya yakin mereka pasti akan dibawa ke tempat.
Persembunyian Permadi sama Rena.
Kamu tolong siapin tim ya.
Ya, makasih Ren.
itu siapa itu ya
Elsa ya. Tante yakin mama kamu.
Sudah tenang di sana. Beliau nggak sakit lagi.
Pak Surya, saya sungguh kehilangan Bu Sarah.
Dan saya minta maaf karena saya tidak bisa menghadiri pemakaman beliau kemarin.
Gak apa-apa berusaha.
Saya cuma minta kalau Sarah ada kesalahan, mohon dimaafkan.
Ibu Sarah gak ada salah sama sekali, Pak Surya.
Dan apa pun masalah yang kami hadapi bersama di masa lalu juga sudah kita lupakan.
Kita ini keluarga.
Dan Sarah sudah saya anggap sebagai saudara saya sendiri, sahabat saya, Pak.
Pak Surya dan Elsa yang tabah ya.
Insya Allah. Saya.
Turut berduka cita.
terima kasih ya